Dan berikut adalah rincian industri yang bebas pajak penghasilan.
Kita lihat yang pertama, ini adalah industri pakaian jadi dari tekstil.
Jadi untuk para pengusaha yang bermain di sektor ini.
Anda sekarang sudah mendapatkan stimulus baru.
Utamanya di pakaian jadi dari tekstil.
Pekerja ataupun juga investor asing yang memiliki pabrik di sini.
Juga nanti akan bebas PPH tampaknya.
Selanjutnya adalah pakaian jadi dari kulit.
Di Jawa Barat banyak sekali pengrajin ataupun juga pengusaha di sektor ini.
Pakaian jadi dari kulit ketika nanti akan dilakukan ekspor.
Ataupun juga di dalam negeri untuk kebutuhan domestik.
Juga akan free untuk pajak penghasilan.
Alas kaki untuk keperluan sehari-hari juga nanti akan mendapatkan kebebasan.
Untuk pajak penghasilan.
Selanjutnya adalah sepatu olahraga.
Indonesia juga dikenal sebagai salah satu negara.
Produsen sepatu olahraga dengan kualitas terbaik.
Bahkan beberapa kali digunakan dalam momen-momen kelas internasional.
Dan untuk itu tampaknya pemerintah mempertimbangkan.
Untuk memberikan kebebasan pajak penghasilan.
Selanjutnya adalah sepatu teknik lapangan.
Ini menarik, sektor infrastruktur sedang dicoba dipompa saat ini.
Ketika bisa disuplai dari pengusaha dalam negeri.
Ataupun yang memiliki sumber atau pabrik dalam negeri.
Tanpa pajak penghasilan.
Tentu ini akan semakin mendongkrak juga kinerja sektor infrastruktur.
Yang merupakan program yang digadang-gadang Presiden Joko Widodo.